Presiden Joko Widodo bersama Wakil Presiden Ma'ruf Amin menghadiri upacara ziarah nasional pada Hari Pahlawan 10 November di Taman Makam Pahlawan Nasional Kalibata, Jakarta Selatan.
Upacara pun berlangsung hikmat dan Presiden Jokowi bertindak sebagai inspektur upacara. Kepada Inspektur Upacara. Upacara Hari Pahlawan diawali dengan laporan komandan upacara kepada
Upacara, kemudian penghormatan kepada arwah para pahlawan. Setelah itu sirene dibunyikan sebagai pertanda mengenang peristiwa bersejarah 10 November di Surabaya 76 tahun lalu. Presiden Jokowi pun memimpin acara mengheningkan cipta untuk mengenang jasa pahlawan yang berjuang bagi bangsa Indonesia.
Itu Presiden menyaksikan peletakan karangan bunga secara simbolis sebagai bentuk penghormatan kepada para pahlawan bangsa. Sebelum meninggalkan lokasi acara, Presiden Jokowi menyempatkan diri berdoa di salah satu makam pahlawan.
Turut hadir mendampingi Presiden dalam upacara Hari Pahlawan di Taman Makam Pahlawan Kalibata antara lain.